Masyarakat sempat dibuat resah dengan melonjaknya harga kebutuhan pokok pada Juni lalu.
Tepatnya menjelang Idul Adha.
Daging ayam menjadi komoditas yang paling mencolok lonjakan harganya.
Bahkan di Bali, harga ayam mencapai Rp53.000 per kilogram pada 23 Juni lalu.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengklaim bahwa harga daging ayam sudah turun.
Lantas bagaimana dengan harga bahan-bahan pokok di ibu kota?
Saya mencoba berbelanja di Pasar Ariad, Jakarta Selatan.
Pilihan pertama saya sudah tentu tertuju pada si daging ayam.
Harga daging ayam di pasar ini ternyata bervariasi.
Mbak, mau beli ayam.
Berapaan sekarang ayam?
Saya memilih ayam yang lebih mahal karena ukurannya yang lebih besar.
Jumlah potongannya mencukupi untuk 12 porsi.
Sesuai dengan jumlah kebutuhan 3 kali makan untuk 4 orang anggota keluarga.
Menurut pedagang, harga daging ayam segar sempat menyentuh Rp80.000 per ekor.
Dengan berat sekitar 1,5 kg.
Normal itu biasanya kalau yang fresh itu bisa 50, itu udah sekilo lebih.
Cuman kalau yang kecil-kecil saya biasa jual 35, yang ukuran 8.
Tapi sekarang jatuh dari 40, 45 ribu.
Meski relatif sudah turun, menurut penjual ayam harga ini masih mahal untuk para pembeli.
Tadi saya sudah berbelanja ayam satu ekor dengan potongan 12 potong.
Tadi harganya 55.000, tapi saya berhasil sedikit menawar harganya jadi 52.000.
Kita cari yang lainnya.
Selain daging ayam ras, harga telur ayam juga cukup menyedot isi dompet.
Dari keterangan sejumlah pedagang telur di pasar ini, saat ini harga telur ayam masih cenderung tinggi.
Sejumlah pedagang menawarkan harga berbeda mulai dari Rp31.500 hingga

Harga tertinggi terjadi menjelang Idul Adha lalu, yakni mencapai Rp35.000.
Padahal menurut pengalaman mereka normalnya harga telur Rp28.000 per kilogram.
Pedagang menambahkan harga telur konsisten di atas Rp30.000 sejak Januari lalu.
Para pedagang memperkirakan mahalnya harga pakan ayam menjadi penyebab meroketnya harga telur dan daging ayam.
Sementara itu harga daging sapi cenderung turun.
Harga daging sapi sempat naik saat Idul Adha lalu.
Menurut pedagang, kenaikan itu disebabkan biaya transportasi yang ikut naik menjelang Idul Adha.
Masih normal 140.
Lebaran haji 150.
Ini nggak tentu juga, tergantung yang di atasnya.
Selain lauk pauk, keperluan dapur yang tak boleh dilewatkan tentulah bumbu dan rempah-rempah.
Kalau lidahnya orang Indonesia nih belum pas nih kalau belum ada yang pedas-pedas.
Kita beli cabai dan teman-temannya ya.
Kita langsung ke lapaknya.
Mbak, aku mau beli cabai.
Cabenya berapa sekarang sekilo ya?
Aku minta seperempat deh.
kalau bawang merahnya berapa mbak
40.
Mengakui harga cabai dan bawang-bawangan memang sudah mulai turun.
Meski demikian, harga saat ini dianggap masih belum normal.
Terlihat dari daya beli masyarakat yang belum kembali normal.
Harga cabai rawit sudah turun Rp30.000.
Dari Rp80.000 per kilogram menjadi Rp50.000.
Masih lumayan pedas ya.
Pada pekan kedua Juli, harga cabai keriting, bawang merah, dan bawang putih Rp40.000 per kilogram.
sementara cabai hijau rp tiga puluh per kilogram

Bagaimana dengan beras, salah satu bahan makanan pokok?
Menurut pantauan saya di pasar ini harga beras premium masih di atas Rp10.000 per kilogram.
Menurut pedagang beras, ini dampak harga beras yang mereka dapatkan dari pusat yang juga naik turun.
Siap, makasih ya Mas ya.
siap makasih ya mas ya
Tadi kita sudah keliling-keliling pasar untuk membeli bahan pokok.
Sudah beli ayam, beli bumbu-bumbu juga, dan terakhir kita beli beras.
Dapatnya satu.
Setengah liter saja untuk penutup belanja kita hari ini.
Dari 100 ribu uang yang kita bawa tadi tersisa hanya Rp2.000 saja.
Dan dari itu semua hanya bahan pokok saja, belum termasuk pendamping lainnya seperti sayur ataupun buah-buahan.
Suci Bancin, Imam Muhairib, Jakarta.